Kanjeng Ibu harus menegur Paman Gelap Nyawang.
Kalau tidak, aku tidak mau latihan lagi.
Bukan hanya ibu akan menegur Ki Gelap Nyawang.
Tapi ibu juga akan melaporkan hal ini ke Ramamu.
Supaya ia tahu.
Apa akibatnya kalau memandangmu sebelah mata?
Aku mengenal suara kalian.
Karena ajalmu sudah dekat.
Berani cari perkara.
Ranti Sumba.
Ki Batu Sumbang.
Beraninya ikut campur.
Dia bukan tandingan kita.
Paman akan memberitahu kalian tempat berburu di hutan.
Agar kelak kalian tidak keliru.
Dan membuat bahaya menghampiri kalian.
Batu kerikil ini adalah tempat yang aman untuk berburu.
Sedangkan batu yang besar ini adalah daerah berbahaya.
Dan tidak memungkinkan kita untuk berburu.
Jadi waktu kami hampir diterkam harimau,
Daerahnya dari sini, Paman.
Tak seharusnya kalian berada di sana.
Dan kalau kita menelusuri tempat ini,
Kita akan sampai.
Kamu tahu kalau burung itu membawa
Berita.
Apa yang dibawa burung itu?
Burung ini berkata, ada prajurit sedang dalam bahaya di sana.
Cepat, Paman, ikuti burung itu. Baik, Raden.
Dasar manusia tidak berguna, menghabisi satu orang saja kalian tidak bisa.
Tampak rahang.
Kita segera ke istana sekarang. Ingat,
Bocor rahasia ini. Kalau sampai bocor, nyawamu akan melayang. Baik, Gusti.
Kalau nggak mau belajar caranya berburu.
Mendingan bicara jujur, nggak usah ngarang cerita segala. Aku tidak mengarang cerita.
Terus kenapa kamu bilang kalau burung tadi itu membawa berita?
Aku bicara yang sebenarnya. Burung itu mengatakan bahwa ada yang butuh pertolongan.
Ah, bohong. Dasar anak kecil. Kenapa tadi kamu nggak sekalian aja bilang kalau burung itu lapar?
Dia itu takut diburu.
Aku bicara yang sebenarnya, Kakang.
dia masih hidup
Apa yang terjadi?
Kalian banyak diserang atau banyak.
Seandainya aku tidak terlambat.
Mungkin mereka bisa terselamatkan.
Siapa yang menyerang orang-orang ini?
Sebaiknya kita kembali ke istana sendiri.
Bahaya kalau ada orang.
Tidak ada yang melihat aksi kita.
Tidak ada seorang pun yang melihatnya.
Kalaupun mayat prajurit ini.
Tidak ada yang tahu.
Kalau saya yang menghabisinya.
Tidak keliru aku memilih.
Saya hanya penduduk di sekitar sini.
Yang kebetulan lewat.
Saya tidak bermaksud.
Apa yang kau lakukan di sini?
Saya hanya mencari kayu bakar di sekitar sini, Ki.
Apa kau mendengar pembicaraan kami?
Saya tidak mendengar apa-apa, Ki.
Benar kau tidak mendengar.
Tapak Rahang. Baik, Gusti.
Saya sudah buat dia seperti dicabik-cabik binatang buas, Gusti.
Menyebalkan. Ada apa, anakku? Kenapa mukamu muram? Paman Gelapnya.
Pergi begitu saja.
Ketika ia sedang.
Padahal aku sudah.
Memperhatikannya dengan sangat baik.
Pergi begitu saja.
Apakah Ki Gelap Nyawang tidak bicara apa-apa?
Mungkin saja ada urusan yang harus ia selesaikan.
Benar, Kanjeng Ibu.
Gara-gara Jaya Dewata.
Kenapa dengan anak itu?
Kalau burung yang datang itu.
Ada prajurit yang harus diselamatkan.
Lalu Ki Gelap Nyawang percaya begitu saja?
Benar, Kanjeng Ibu.
Ini beraninya Ki Gelap Nyawa.
Kanjeng Ibu harus menegur.
Kalau tidak, aku tidak mau latihan lagi.
Bukan hanya ibu akan menegur.
Tapi ibu juga akan melaporkan.
Hal ini ke ramamu.
Supaya ia tahu.
Kalau memandangmu sebelah mata.
Apa yang terjadi dengan mereka?
Aku menemukan mayat ini di pinggir hutan.
Kita siapkan pulasara.
Darimu.
Ki Gelap Nyawang dipanggil dengan Rama Prabu?
Bukan Kanjeng Ibu, bukan itu.
Paman Gelap Nyawang pergi.
Karena tidak biasanya Ki Gelap Nyawang meninggalkan tugasnya.
Apalagi sedang mengajarimu.
Tadi ada burung hinggap di pura itu.
Burung itu mengatakan ada prajurit yang butuh pertolongan.
Aku mengatakannya pada Paman Gelap Nyawang.
Lalu Paman Gelap Nyawang mengikuti burung itu.
Biarkan Ki Gelap Nyawang yang menyelesaikannya.
Tugasmu hanya terus belajar.
Nanti kalau Ki Gelap Nyawang sudah pulang,
Ia pasti akan terus melanjutkan mengajarimu.